Reuni 212 minggu lalu membuat banyak orang menerka bagaimana dampak politik dari acara tersebut bagi para kandidat pasangan calon presiden dan wakil presiden yang akan berlaga dalam Pilpres 2019.
Kami akan mengulasnya bersama dengan narasumber saya pada malam hari ini, ada peneliti politik dari LIPI, Mbak Wiwi, Mbak Siti Zuhro atau Profesor Siti Zuhro, dan juga Direktur Eksekutif dari Median, Bang Riko Marbun.
Selamat malam, Assalamualaikum Mbak Wiwi dan juga Bang Riko.
Ini kita bahas secara lebih luas dulu ya. Aku ke Mbak Wiwi dulu terkait dengan reuni 212 kemarin. Kalau misalnya Mbak Wiwi melihat secara gambaran luasnya, ini sebenarnya pengaruh untuk jalannya pesta politik 2019 gimana, Mbak?
Iya, menjadi menarik ya karena ini bertepatan dengan pemilu, ini tahun politik. Tentu ada nuansa politiknya, ditarik ke politiknya itu kayaknya mudah sekali gitu.
Tapi bagaimanapun juga.
Aksi itu berarti kan unjuk gitu ya, unjuk rasa kan gitu, protes dan sebagainya. Ada apa behind itu?
Jadi kalau orang yang paham sosiologi itu bertanyanya itu, mengapa muncul aksi 212 dan sebagainya itu.
Jadi kalau menurut saya memang ini adalah satu ekspresi gitu ya, satu ekspresi dari umat Islam, komunitas Muslim gitu kan, untuk menyampaikan pesan gitu ya.
Di mana mereka masih merasakan, katakan gitu ya, adanya ketidakadilan itu.
Jadi mereka ini sedang katakan apa ya, ingin mengemukakan kehadirannya bahwa ada sebetulnya dari mereka yang diinginkan kan gitu.
Ini tahun politik, oleh karena itu ekspresi itu lebih dikencangkan lagi.
Tadi Mbak Wiwi bicara mengenai umat Islam. Apakah ini umat Islam secara keseluruhan yang ada di Indonesia?
Dalam komunitas tertentu.
Iya, umat Islam memang nggak tunggal.
Jadi Muslim itu tidak tunggal.
Suaranya apalagi dalam konteks pemilu saat ini.
Ada yang memilih 01, ada yang memilih 02.
Tapi ini ada katakan komunitas yang juga muslim.
Yang ingin mengatakan, mengekspresikan gitu ya, kehendaknya, aspirasinya.
Dan menurut saya ini kontestasi.
Tidak ada masalah.
Yang masalah itu kalau underground.
Kalau masih bisa ditampilkan kontestasi itu harusnya seperti itu.
Jadi kontestasi itu adalah hal hal yang substantif.
Kalau ada aspirasi dari masyarakat, mereka adalah calon pemilih.
Tidak ada masalah menurut saya.
Jadi nanti Pak Jokowi juga sebagai petahana.
Dengan semua otoritas networking yang beliau miliki.
Itu dia bisa melakukan apa pun.
Lawan tanding dengan keterbatasannya.
Karena memang tidak punya otoritas, tidak punya apa.
Suara dari yang 212 ini memang cenderung yang menghadirkan Pak Prabowo.
Mendukung salah satu calon ya.
Itu diterjemahkan seperti itu.
Komunikasi politiknya akan bisa diartikan seperti itu.
Dan menurut saya sah saja.
Tidak ada masalah.
Yang masalah ketika kontestasi itu saling memburukkan.
Kemarin tidak memburukkan apa pun.
tidak ada endang
tidak ada kondisi
Tidak ada.
tidak ada kondisi
tidak ada kondisi
Itu dengan kerusuhan.
Tuhan.
Dengan.
tidak ada kondisi
tidak ada kondisi
tidak ada kondisi
tidak ada kondisi
Saya bagus.
Mereka zikir, mereka berdoa dan sebagainya.
Ya tentu ini saya sebagai muslim ya melihatnya masih dalam koridor yang ambang batas yang oke.
Nah, kalau Mbak Wiwi melihatnya tidak ada masalah.
Kalau Bang Riko sendiri gimana?
Kalau kita mau mencoba mengerti apa kira-kira pengaruh dari 212 ini dan bagaimana eskalasi politiknya ke depan.
Itu kita harus tahu dulu.
Sebenarnya 212 ini makhluk apa sih gitu ya.
Jadi 212 ini singkatnya dia itu bahasa sederhananya dia ini adalah merek baru Islam politik di Indonesia.
Jadi dia ini bentuk brand dari aktivisme Islam politik sekarang ini.
Terdiri dari atas ormas-ormas yang selama ini sudah warawiri gitu.
Jadi kami sebenarnya mengamati fenomena ini sudah agak lama ya.
Jadi mulai dari tahun 2014 sampai sekarang itu kami melakukan survei.
Ini saya bicara data saja sekarang.
Kenapa saya mengatakan ini Islam?
Kalau kita melihat seperti yang banyak sekali opini yang disampaikan oleh banyak pengamat dan juga politisi kan selalu mengaitkan 212 itu dengan Pak Ahok.
Jadi genesisnya kelahirannya 212 ini ya karena Pak Ahok.
Tapi kalau kita melihat kemarin.
Itu kan Pak Ahok kan tidak ada.
Sudah tidak ada.
Tapi kok tumpahan masanya itu masih ada.
Nah, jadi sebenarnya substansinya itu sebenarnya bukan Pak Ahoknya itu.
Tetapi semangat Islam politiknya itu.
Kenapa bisa sampai demikian?
Ini kita bicara data saja.
Jadi riset yang kami lakukan, semangat Islam politik di Indonesia itu meningkat.
Data yang kami miliki misalnya pada saat kami bertanya.
Menurut Anda apakah agama dan politik itu dipandang sebagai satu kesatuan, atau agama itu misalnya bisa menjadi nafas bagi peraturan yang ada di Indonesia, hukum dan lain sebagainya.
Mungkin kita bisa berdebat yang dimaksud Islam politik itu seperti apa ya.
Tetapi intinya ada semangat itu.
Kalau kita melihat sekarang.
Dari pertanyaan yang kami ajukan secara terbuka.
Itu ada hubungan yang sangat kuat antara publik sekarang ini dengan tokoh agama.
Jadi saat kami bertanya misalnya, bisakah Anda sebutkan tokoh agama yang Anda apa namanya jadi panutan Anda begitu ya.
Ya, di situ ada Abdul Somad, di situ ada Agim, di situ ada Habib Rizik dan banyak tokoh-tokoh yang lain begitu.
Jadi dua data itu.
Saja sebenarnya itu bisa membuat kita mengerti sebenarnya 212 ini substansinya itu adalah Islam politik begitu. Nah, kemudian yang kedua yang perlu kita mengerti juga menurut saya itu sebenarnya karakter 212 ini seperti apa sih?
Nah, karakter 212 itu yang pertama mereka ini Islam yang sifatnya substantif.
Bariko, tadi poin satu sebenarnya yang cukup menarik ya. Apakah memang orang-orang atau para ulama yang dijadikan panutan
tidak bagi para calon pemilih di tahun dua ribu sembilan belas
Tapi akan kita bahas setelah jeda berikut ini ya.
Mbak Wiwi dan juga Bang Riko.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.